Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo yang diundang ke Amerika Serikat.
Mendadak ditolak oleh otoritas negeri Paman Sam itu.
Penolakan disampaikan saat Gatot sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten pada Sabtu siang 21 Oktober.
Seperti dikutip dari detik.com, pesawat Emirates yang sedianya membawa Gatot
Dijadwalkan bertolak pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Gatot ke Amerika Serikat untuk memenuhi undangan acara.
Yang digelar 23 hingga 24 Oktober 2017 di Washington DC.
Kemlu langsung bergerak setelah mendengar kabar Gatot ditolak masuk Amerika Serikat.
Kemlu langsung meminta klarifikasi ke Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Dengan mengirimkan nota diplomatik untuk meminta penjelasan.
Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dijadwalkan bertemu dengan Wakil Duta Besar Amerika Serikat.
Untuk menjelaskan kejadian ini pada Senin 23 Oktober 2017. Ya, ada apa di balik penolakan Panglima TNI Jenderal
Untuk menjawabnya sudah bergabung lewat sambungan telepon sore hari ini ada juru bicara Kementerian Luar Negeri Arrmanatha Nasir. Selamat sore, Pak Nasir. Selamat sore, Mas Reinhard. Baik, Pak Nasir, kami ingin langsung minta konfirmasi dari Anda, Pak. Jadi apa sebenarnya penyebab Panglima TNI tidak boleh masuk Amerika Serikat, Pak? Ya, pertama, kemarin malam Ibu Menteri Luar Negeri mendapatkan informasi dari Panglima bahwa beliau tidak bisa berangkat menuju Amerika Serikat. Ya.
Begitu mendapatkan informasi ini, Ibu Menteri Luar Negeri langsung menelpon kepada duta besar kita.
Yang ada di Washington DC dan meminta beliau untuk segera meminta klarifikasi.
Kepada Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat.
Saat itu juga dikirimkan nota diplomatik kita kepada Menlu Amerika Serikat.
Tadi pagi Kementerian Luar Negeri Indonesia juga mengirimkan.
Diplomatik meminta klarifikasi kepada Kedubes AS Jakarta.
Siang tadi, Ibu Menlu juga berbicara dengan Dubes Amerika Serikat.
Yang saat ini kebetulan berada di luar Jakarta.
Baik, jadi sudah ada memang ya, baik, jadi sudah ada komunikasi state to state begitu ya Pak ya.
Antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Amerika Serikat sejauh ini terkait dengan
Penolakan Jenderal Gatot untuk masuk ke Amerika Serikat.
Iya, kita sudah langsung bertindak dan meminta, pertama yang kita minta adalah.
Keterangan dan klarifikasi kenapa hal tersebut bisa terjadi.
Dan besok rencananya Wakil Duta Besar Amerika Serikat yang ada di Jakarta.
Kita panggil kepada ke Kemlu untuk memberikan keterangan.
Baik, Pak Nasir, ini artinya nota diplomatik yang sejak kemarin sudah dikirimkan oleh Menlu.
Belum mendapat respon dari pihak Amerika Serikat.
Sampai saat ini belum.
sampai saat ini belum
Kita juga mengingat bahwa ini di sana masih hari Minggu ya.
Jadi mereka juga bisa mengumpulkan semua informasi.
Baik, Pak Nasir, kalau kita tangkap beberapa informasi yang beredar begitu ya.
Bahwa sejak kemudian ditolak untuk masuk Amerika Serikat.
Jenderal Gatot ini langsung melapor ke Menko Polhukam, ke Menlu dan juga ke Presiden langsung.
Artinya Kemenlu ini mendapat laporan langsung dari Pak Gatot sendiri, Pak Nasir?
Iya, Ibu Menlu kemarin pada saat beliau saat berada.
Di Istanbul, langsung ditelepon oleh Panglima.
Dan saat itu juga setelah menerima telepon dari Panglima.
Ibu Menlu langsung menelpon kepada duta besar kita yang di Amerika Serikat.
Untuk mencarikan informasi dan keterangan sejak dan klarifikasi.
Oke, baik Pak Nasir, ini mungkin kita agak bicara jauh sedikit.
Artinya memang sebenarnya dalam konteks negara dengan negara.
Apalagi ini bicaranya mengenai panglima gitu ya, tertinggi di Indonesia.
Belum pernah ada ya Pak kasus seperti ini yang
Kemudian mendapat red notice dari Amerika Serikat?
Kita makanya itu kita saat ini sedang meminta klarifikasi ya Mas.
Apa alasan yang ditolak.
Karena memang kan alasannya bermacam-macam.
Yang pertama kita ingin tahu dulu.
Kenapa ini terjadi, apa alasannya beliau tidak bisa berangkat.
Nah, saat itu baru kita bisa melihat.
Ataupun melakukan komparasi terhadap kejadian-kejadian sebelumnya.
Baik, Pak Nasir.
Artinya ketika ada informasi beredar saat ini.
Bahwa malam ini sudah dapat green light begitu.
Lampu hijau Jenderal Gatot untuk berangkat ke Amerika Serikat.
Malam nanti itu tidak benar ya Pak?

alasannya kenapa ditolak

iya besok bu retno akan bertemu dengan duta besar amerika serikat di indonesia begitu
Retno akan bertemu dengan Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia.

iya besok bu retno akan bertemu dengan duta besar amerika serikat di indonesia begitu

ya besok bu retno akan bertemu dengan duta besar amerika serikat di indonesia begitu
Sedang kita aturkan jadwalnya.
Oke, baik. Jadi kita masih harus menunggu besok apa informasi terbaru dari Kementerian Luar Negeri.
Terkait dengan penolakan Jenderal Gatot untuk masuk ke Amerika Serikat.
Baik, terima kasih Pak Armanata Nasir.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.